Ajang balap motor World Superbike Indonesia musim 2023 di sirkuit Pertamina Mandalika akan segera
Dimulai. Persiapan terus dilakukan panitia demi menggelar race yang menghibur dan menarik.
Ajang balapan dengan menggunakan motor yang dijual di pasaran ini akan berlangsung mulai 3
Hingga 5 Maret mendatang. Pada Rabu, kesibukan di area sirkuit Mandalika cukup tinggi, terutama
Pada wilayah pedok atau tempat parkir para pembalap. Sejumlah logistik pembalap berupa
Sepeda motor dan perlengkapannya sudah mulai dimasukkan ke dalam garasi. Tak ketinggalan,
Petugas pun sudah mulai memasang banner-banner iklan di dinding-dinding pembatas dan tiang besar.
Garis start. Sementara itu, sejumlah truk pengangkut logistik yang tiba di Bandara Zainuddin Abdul Majid.
Lombok Rabu pagi juga sudah didistribusikan langsung menuju sirkuit Mandalika. Demi menjaga
Keamanan, pihak MGPA selaku operator sirkuit Mandalika pun mulai melakukan sterilisasi.
Lokasi dengan mengatur dan mengeluarkan sejumlah kendaraan roda 4 dan roda 2 serta
Kendaraan truk pengangkut logistik untuk ditempatkan di tempat parkir. Khusus ini udah mulai kita lakukan.
Sterilisasi supaya lebih aman dan lebih tertib ya, karena di dalam pedok sekarang cukup banyak volunteer, cukup banyak.
Orang yang mulai merapikan dari kebersihan, keamanan, ada training, ada latihan, kemudian ada training crowd control segala. Jadi kalau terlalu banyak.
Kendaraan yang berseliweran di sini takutnya nanti ada sesuatu yang tidak baik. Sementara itu, demi mensukseskan ajang World Superbike
volunteer cukup banyak orang yang mulai merapikan dari kebersihan keamanan ada training ada latihan
Akan mendapatkan training dari petugas Ikatan Motor Indonesia sebagai marshal balapan. Marshal sendiri merupakan
Bagian yang sangat penting pada sebuah ajang balapan.
Menurut Federation Internationale.
Terdapat 8 orang marshal yang berada di dalam pos.
Marshal memiliki beberapa peran dan tugas.
Ya palingan sebelum masalahnya kayak seperti ini.
Pelatihan-pelatihan tentang pengingat kembali.
Apa yang harus kita lakukan supaya ketika besok race dimulai.
Kita tidak lupa tentang apa yang sudah dijelaskan di sini.
Sementara seorang sukarelawan yang juga bertugas sebagai marshal.
Mengaku yang perlu dikuasai adalah warna bendera.
Fungsi bendera dan kapan harus dikibarkan.
Yang dipersiapkan sebenarnya sih cukup pengetahuan tentang fungsi-fungsi bendera.
Sama gimana cara pengibaran bendera.
Apa aja fungsinya, kapan dikibarin.
Sama macam-macam bendera itu.
Selain Marshal, MGPA juga merekrut sukarelawan yang nantinya
Akan bertugas menjadi tenaga kebersihan, risk control, dan tenaga kesehatan.
Total jumlah massal yang direkrut ke 350 orang.
Itu terdiri dari yang sudah pernah ikut atau yang belum pernah ikut.
Sebagian besar dari warga sekitar.
Sisanya dari yang dari Mataram.
Seluruh volunteer akan menjalani pelatihan terlebih dahulu.
Untuk memastikan kecakapan mereka dalam bekerja nanti.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.